Saya ke sana sekarang.
Baik, terima kasih, Pak.
Aduh, nggak tenang gue.
Males banget nih gue harus datang ke kantor polisi.
Ya Allah, Andin masih belum ketemu.
Wah, ketemu lagi kita, Ki.
Waduh, nggak nyangka gue bisa ketemu sama lu, Ki.
Satu sel lagi kita.
Lo udah sidang keputusan?
Kalau cepat masuknya kan cepat juga nanti kita keluar.
Kena hukuman berapa lama?
Lumayan lah, 10 tahun.
Gue di sini seumur hidup gue.
Ini gak adil buat gue.
Nggak adil.
Tolong Pak, keluarin saya dari sini, Pak.
Saudara Ricky, ada tamu untuk Anda.
Jadi gue harus keluar juga nih.
Pak, ada apa?
Pak, izin bentar, Pak.
Mau ngurus masalah persidangan saya nih.
Gue harus telpon Pak Randy.
Kasih tahu dia.
Bahwa harus ada yang pura-pura jadi tamu gue.
Gua udah ganti penyamaran.
Udah gagal ngejar Elsa.
Dan sekarang gue divonis seumur hidup.
Gue udah muak sama semua ini.
Jadi gue minta sama lo.
Gak usah temuin gue.
Tapi gue udah berhasil.
Tangkap musuh lo juga.
Kenapa harus Andin?
Gue minta sama lo buat ngancurin Elsa ya.
Karena gue lebih sakit hati sama Elsa.
Dia terlalu licik.
Akan tetap cari dia.
Gua kebetulan nih ada kunjungan juga.
Gue akan tetap cari dia.
Dan dapetin dia.
Itu cuman strategi aja.
Lagian kenapa harus Andin sih?
Dia dilindungi sama suaminya.
Gak usah nekat.
Lo tenang aja, bro.
Gue udah taruh dia.
Di gudang selatan.
Jadi dia aman.
terus coba lah
aku gak tahu
Dari semua rekaman.
Ada salah satu CCTV.
Saat melewati jalan ini.
Tapi bukan berarti nggak bisa dilacak.
Berarti dia melawan arah.
Dan dia terus bergerak menuju selatan.
Saya diminta sama Cuung untuk menghubungi Bapak.
Ya, ada apa?
Kami dapat info langsung bahwa yang bernama Andin itu dibawa ke gudang selatan oleh Agus Rimba, Pak.
Betul, Pak. Kami berhasil mendengar pembicaraan mereka.
Agus Rimba menemui Ricky di penjara.
Oke, makasih untuk informasinya ya.
Ini sangat membantu.
Iya, selamat siang, Pak Al.
Dari pantauan CCTV yang sudah saya lihat.
Sepertinya mobil yang bawa Bu Andin bergerak menuju gudang selatan.
Gudang Selatan ya?
Yaudah, saya ke sana sekarang.
Share loc ya alamatnya ke saya.
Baik, terima kasih, Pak.
Aduh, nggak tenang gue.
Males banget nih gue harus datang ke kantor polisi.
Ya Allah, Andin masih belum ketemu.
Sementara Elsa terlihat cemas.
Karena harus datang ke kantor polisi.
oke elsa tenang
lo harus tenang elsa

Tenang, Elsa.
tidak ada yang bisa diberikan kepadamu
tidak ada yang bisa diberikan kepadamu
silahkan bu elsa masuk
Lo masuk.
Katanya lo keluar dibantu sama pengacara itu.

si amar mahendra iya
si amar mahendra iya
si amar mahendra iya
si amar mahendra iya
Lu ngapain balik lagi ke sini?
Gue denger-denger sih lo abis bakar orang.
Gue gak mau.
Maaf, Pak, aku nggak mau balik lagi ke penjara.
Aku nggak salah, aku nggak tahu.
Aku gak tau Sienna di mana sekarang.
Atau kamu sempat berantem sama Sienna sebelum Sienna hilang?
Enggak, kamu ini takut apa?
Atau karena kamu takut mayat di dalam gudang itu Sienna?
Sekarang kamu ngomong yang jujur sama mama papa.
Jangan ada yang kamu sembunyiin.
Supaya nantinya nggak timbul huru hara lagi.
Kenapa ngantuk ya?
Papa mau ke mana?
Papa mau jemput mama.
Hari ini insya Allah udah bisa pulang.
Beneran, Pak Bos?
Ya Allah, seneng banget.
Aku seneng, Pa.
Aku pasti doain mama.
Ada Askara juga doa.
Kalau mama udah pulang.
Jangan lupa dipeluk, dicium, ya.
Aku sama Ade Askara.
Ya pokoknya doain papa ya.
Ya meskipun papa harus.
Harus apa, Pak Bos?
Ya.
hmm ya enggak
Mas Al.
Jangan lupa bismillah dulu ya.
Ya, makasih udah diingetin.
Ya.
Lagi ke toilet.
Nah, ini.
Kamu mau pergi?
Mau jemput Andin.
Ya, mudah-mudahan hari ini udah bisa dibawa pulang.
Aduh, senangnya.
Yaudah kamu naik.
Iya kan, makanya habis dari rumah sakit kok digonceng motor.